Hari pertama pelaksanaan gerakan Jateng di rumah saja di kawasan perkotaan Brebes terpantau sepi.
Aktivitas masyarakat berkurang dibanding biasanya.
Pantauan di seputaran Pasar Induk Brebes tampak sepi dari aktivitas jual beli.
Pasar terbesar di Brebes ini tutup total mulai hari ini hingga Minggu besok.
Tidak hanya pasar, toko-toko yang berada di kawasan ini juga tidak ada yang buka.
Sejumlah petugas dari Satpol PP dan keamanan pasar berjaga di pintu masuk pasar.
Hal ini untuk memastikan gerakan Jateng di rumah saja berjalan sesuai arahan pemerintah.
Masa libur 2 hari ini dimanfaatkan untuk melakukan penyemprotan desinfektan.
Penyemprotan ini dilakukan oleh petugas PMI Brebes dan BPBD.
Pemkot Brebes tetap melakukan penutupan pasar dan pusat perbelanjaan meski Gubernur Jateng telah memberikan kelonggaran.
Alasannya, status Brebes masih masuk dalam zona merah.
Kawal gerakan Jateng di rumah saja.
Jajaran Polresta Solo dan tim gabungan melakukan razia dan sidak ke pusat keramaian di kota Solo.
Dalam surat edaran Gubernur Jawa Tengah, meskipun ada imbauan kepada masyarakat untuk tinggal di rumah,
Namun sejumlah pasar, mal, dan beberapa pertokoan masih buka.
Dengan pengetatan protokol kesehatan, antara lain pasar dan mal harus menyediakan posko COVID-19.
Tim gabungan ini bergerak berkeliling kota Solo menuju tempat-tempat keramaian untuk membubarkan massa yang bergerombol.
Termasuk mengecek kesiapan pasar dan mal.
Dan sejauh ini sanksi yang diberikan masih mengacu pada sanksi PPKM.
Yaitu bagi masyarakat yang tidak mengenakan masker disuruh kerja sosial.
Sementara bagi pedagang yang melanggar prokes diminta untuk menutup usahanya sesuai kesalahannya.
Sebagaimana surat edaran Pak Wali Kota di situasi PPKM jilid kedua.
Kemudian ada program 2 hari di rumah saja.
Kita dapat perintah untuk melaksanakan patroli.

Polri, Satpol PP, di mana.
Kita akan menyasar tempat-tempat atau lokasi-lokasi yang dimungkinkan banyak kerumunan.
Sementara di Kabupaten Banyumas, Jawa Tengah, seperti di Jalan Jenderal Sudirman,
Masih terlihat aktivitas warga, baik yang menggunakan kendaraan sepeda maupun yang berolahraga.
Di pasar tradisional Kober, aktivitas perdagangan berjalan normal.
Bahkan masih banyak warga.
Baik yang berjualan maupun yang berbelanja kebutuhan sehari-hari.
Di Pasar Wage yang merupakan pasar terbesar di kota Purwokerto.
Aktivitas di tempat ini relatif lebih sepi jika dibandingkan dengan hari biasa.
Petugas keamanan pasar sudah melakukan sosialisasi kepada pedagang.
Dan pembeli untuk menghentikan aktivitas setelah jam 1 siang.
Karena pasar akan disterilisasi.